Nah, terkait data lainnya ini juga disiapkan Brimob yang disiapkan Lombok siang ini.
Sebanyak 200 personel Brimob dari Kor Brimob dan 200 dari Sat Brimob Polda Jawa Timur.
Total sementara ini ada 400 personil yang berangkat ke sana ya untuk membantu proses evakuasi yang terus dilakukan hingga saat ini.
Dan informasi juga bahwa semua personil sudah berangkat dari Terminal Kargo Soekarno-Hatta.
Nampaknya juga kita akan terus menantikan ya, karena informasinya memang masih cukup terbatas.
Armada yang bisa digunakan untuk mengangkut warga ataupun wisatawan di Gili Trawangan menuju ke Lombok ataupun menuju ke daratan.
Sementara itu, Senin pagi sebanyak 100 personil Batalion Gabungan Kesehatan Marinir diberangkatkan menuju Lombok, Nusa Tenggara Barat dari Lanud Halim Perdana Kusuma, Jakarta.
Selain personil, Marinir juga membawa sejumlah perlengkapan yang diperlukan untuk menolong korban bencana gempa di NTB.
Peralatan tersebut di antaranya tenda rumah sakit lapangan sebanyak 6 unit, truk logistik, perangkat perawatan, makanan,
Dan lain sebagainya.
Mereka diberangkatkan menggunakan pesawat C-130 Hercules milik Skuadron 31 TNI Angkatan Udara.
Rencananya sepanjang hari Senin, Lanud Halim Perdana Kusumah akan menerbangkan 3 pesawat Hercules dan 1 CN295 untuk membantu penanganan gempa di Lombok.
Selain dari Jakarta, TNI juga mengirimkan 100 personil marinir serta perlengkapannya dari Surabaya.
Tidak ketinggalan sebanyak 82 prajurit Kostrad yang akan diberangkatkan melalui Lanud Abdurrahman Saleh Malang.
Mereka akan bertugas setidaknya selama satu bulan, namun bisa diperpanjang sesuai keadaan di lapangan.
Pagi tadi sudah diberangkatkan sejumlah 82 orang dari Yonkes 2 Kostrad melalui Lanud TNI AU Abdurrahman Saleh.
Orang yang titik beratnya fokus kepada bantuan kemanusiaan, khususnya kesehatan.
Kemudian hari ini, pagi ini akan direncanakan 4 sorti.
Sorti sekarang sedang dipersiapkan adalah dari Yon Gabungan Marinir dari Pasmar 1 TNI AL.
Titik satu lagi adalah di Pangkalan TNI AL di Surabaya. Disiapkan KRI Suharso 990 untuk diberangkatkan.
kri suharto sembilan ratus sembilan puluh adalah di pangkalan tni al di surabaya disiapkan kri suharto sembilan ratus sembilan puluh untuk diperangkatkan